Sementara itu, Direktur Utama BPJS Kesehatan Fahmi Idris mengaku ada masalah utang dalam BPJS Kesehatan.
Masalah utang ini dapat memicu defisit sampai dengan 71 triliun rupiah pada tahun 2020.
Dalam rapat khusus Komisi 9 DPR bersama Kementerian Kesehatan dan BPJS Kesehatan Rabu siang.
Dirut BPJS Kesehatan Fahmi Idris menjelaskan salah satu masalah utama BPJS adalah hutang.
Hutang digunakan untuk pembiayaan dokter, tenaga kesehatan, perawat hingga office boy. Langsung real time hari itu juga sesuai dengan undang-undang BPJS berwenang.
Selain itu, pengadaan alkes dan obat juga membutuhkan biaya besar.
Untuk mengatasi hal itu, pemerintah memiliki tiga opsi.
Yakni rasionalisasi iuran, rasionalisasi manfaat yang diberikan, serta suntikan dana tambahan.
Sebelumnya, anggota Komisi 9 fraksi Demokrat Anwar Faid mengusulkan
Pemerintah menunda kenaikan iuran BPJS.
Iuran sebaiknya tidak dinaikkan untuk pengguna BPKS kelas 3. Dengan Jamdatun.
Ada masalah serius di dalam pembayaran.
Karena ini menyangkut database kami, Health Facilities Information System kami.
Ini menyangkut 1,2 juta pekerja sektor kesehatan yang kalau kami telat membayar.
Akan berpengaruh terhadap kehidupan sehari-harinya.
Artinya dokter, tenaga kesehatan lainnya, perawat, bidan, kemudian office boy.
Cleaning service di rumah sakit ini kan kalau kita tidak segera selesaikan juga akan menjadi masalah di kemudian hari.
Kemudian juga supply chain-nya, pabrik obat, pekerja di industri farmasi, dan lain-lain.
Jadi kita sudah hutang jatuh tempo.

kemudian kita sudah hutang jatuh tempuh dua puluh satu